Tidak lengkap rasanya jika berada di Cirebon tapi tidak berbelanja batik khas kota para wali.
Ini. Namun kali ini saya tidak ingin berbelanja saja, melainkan juga ingin tahu soal batik khas.
Cirebon. Saya pun berkunjung ke Museum Batik Trusmi, terletak di jalur Pantura Cirebon.
Tepatnya di sentra batik Desa Trusmi Pleret, Cirebon. Saya disuguhi berbagai budaya khas Cirebon.
Mulai dari topeng hingga motif batik Cirebon yang terkenal Mega Mendung. Menurut Angga Prabowo,
Museum yang dibuka sejak tahun 2018 ini memiliki konsep pop art sehingga bisa menarik minat dari
Para milenial untuk mengenal batik Cirebon. Ya, Museum Batik Trusmi itu kita kombinasi antara
Teknologi dengan budaya. Makanya kita, karena kaum-kaum milenial itu kan pengennya yang
Yang spot foto. Jadi kita combine budaya dan teknologi. Makanya di Museum Batik Trusmi ini.
Kita ada video mapping yang di tengah posisinya seperti itu. Tidak ada kesansuran selama berada.
Di museum ini hampir semua sudutnya bisa dimanfaatkan untuk berfoto. Di museum ini juga
Menyediakan toko yang menjual beragam motif dan model batik yang cocok untuk oleh-oleh. Oci.
Pengunjung asal Jakarta sengaja berkunjung ke Cirebon untuk
Mengunjungi museum batik dan juga berbelanja batik. Karena saya direkomendasi sama teman-teman.
Yang udah pernah ke sini, pusat batik Trusmi ini luar biasa ya, banyak pilihannya, kemudian lengkap.
Gitu. Jadi kita memilih untuk menuju ke sini gitu. Lokasi yang strategis di jalur Pantura, museum ini
Juga bisa dimanfaatkan oleh para pengunjung yang ingin balik ke perantauan di wilayah Jabodetabek.
Untuk beristirahat sejenak karena tidak ada rest area di kawasan.
Ini. Dan selama libur Lebaran, berkunjung ke museum ini ternyata gratis. Irin.